Sementara itu, penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi KPK menggeledah ruang kerja Direktorat Jenderal Pemberdayaan Sosial Kemensos RI selama 8 jam pada Selasa.
Penggeledahan terkait dengan dugaan korupsi penyaluran bantuan sosial beras untuk keluarga penerimaan manfaat atau KPM program Keluarga Harapan tahun 2020.
Penggeledahan yang berlangsung tertutup ini dimulai pada Selasa pukul 10 pagi dan penyidik keluar gedung Kemensos pada pukul 6 petang.
Menurut staf khusus Menteri Sosial Donald Rozano Sigit Prakoeswa, ruangan yang telah digeledah KPK ini yakni ruang Direktorat Jenderal Pemberdayaan Sosial yang berada di lantai atas.
Dari dalam ruang kerja Sekretariat Ditjen Pemberdayaan Sosial, penyidik KPK membawa sejumlah dokumen dan alat-alat lainnya.
Dia datang, kemudian kami antarkan, terus kemudian dia ke dirjen yang terkait sama itu.
Dia di sana sudah, apa namanya, dia menanyakan apa namanya beberapa dokumen-dokumen, ya kami serahkan dokumen-dokumen, terus kemudian ada beberapa alat-alat yang mereka minta, ya kami serahkan. Seperti.
Jadi apa namanya, saya yakin bahwasanya apa yang kita lakukan sudah sesuai dengan norma-norma dan teman-teman KPK sudah sangat menghormati kita semua.
Pada Rabu pagi, Menteri Sosial Tri Risma hari ini telah buka.
Suara terkait dengan penggeledahan selama 8 jam di kementeriannya.
Risma menegaskan bahwa dirinya tidak tahu menau terkait dengan dugaan korupsi di Bansos tahun 2020-2021 tersebut.
Karena dirinya belum menjabat sebagai menteri.
Jadi saya dilantik Pak Presiden itu 27 Desember.
Kejadiannya ini sekitar bulan September ya.
Tapi kan saya tidak tahu case kejadiannya tuh kayak apa.
Jadi makanya saya katakan 2021 itu tidak ada bansos beras di Kemensos.
Saya tidak tahu di tempat lain ya.